Apaan tuh artinya?
Kalau aku di sini nenek bisa kisut dong. Iya.
Kau adalah bidadariku.
Kau adalah rembulanku.
Bahasa Inggrisnya apa ya?
Ujung Berung aja, men.
Apaan tuh artinya?
Kalau aku di
Iya.
Aduh, kena dia berhenti.
Itu apaan sih?

Ya, udah gede ngompol.
Kosong banget sih mereka.
Ngerjain Belo sama.
Wah, kalau balik kerjain seru nih.

pak.
jahat gue bunda
Aja, aja.
Aku balas.
Dasar.
Manusia. Hei, jangan.
aku bukan perempuan
Tahu.
Lah, dia kenapa ya? Sampai pingsan begini?
Lah kok pingsan kayak begini tuh?
Paling dua nih.
Biasanya kalau lapar nih.
Kalau nggak marah-marah ya pingsan.
Tapi ini kayaknya kelaparan.
belum dikasih makan nih momi ya
Popi kok enak aja sih kalau ngomong, ha? Jelas.
Jelas Mami itu selalu kasih dia makanan.
Empat sehat lima sempurna.
Jadi nggak mungkin dia pingsan gara-gara itu.
Ini pasti gara-gara Arjuna.
Anaknya Junaidi itu.
Bogi, kamu kenapa toh?
Hah? Pasti kamu digangguin kan sama Arjuna?
Yaudah, sebentar ya.
Mami harus bejek-bejek dia.
Otot kawat tulang besi.
Pokoknya kali ini aku tidak akan tergoda.
Siapa yang naruh pintu di sini?
Dari kemarin juga.
Makanya apalin ini pagar ada di mari.
Kenapa aku selalu sial terus?
emang udah hidup ya
Dari lahir kali, Bos.
Kita harus mendapatkan teko itu.
Bos duduk manis aja di sini.
Biar kita berdua yang ngecek ke dalam.
Kalian yang suka pada bercanda.
Aku bilang masuk, masuk.
Sudah diri sama pangeran.
Kita harus cari cara bagaimana untuk mendapatkan teko itu.
Kalau aku.
Aku.
Sudah masuk. Ya udah, kalau gitu kita coba lagi aja yuk.
Ayo kita kumpulkan kekuatan.
Kalau ditaruh di sini pasti aman.
Jin jahil sama dua tuyul itu nggak bakal bisa nemuin.
Teko disimpan di mana nih?
Ada tuh di dapur.
Teko tehnya ibu lah.
Kasih tahu dong.
Kasih tau lah.
Nanti Om Jin juga tahu.
Ya paling nggak kasih tahu dong.
Gak tahu di mana disimpan.
Target sudah meluncur.
Saatnya kita bersaksi.
Ini kenapa Pangeran Jin tiba-tiba berhenti?
Dia sudah mengetahui keberadaan kita.
Seperti itu. Kalau begitu kita mengecil. Lebih baik kita mengecil. Yuk. Yuk.
Ada orang. Perasaan.
Wah, masa gua dihantuin?
Jin kok dihantuin.
Sekarang kita berubah jadi normal yuk.